Apa kabar Pak Rizal?
Nah, kalau begitu.
Kebetulan ada Pak Rijal.
Buku catatan kerja Bapak.
Kita banyak komplain.
Dan customer kita berkurang, Pak.
Saya mau periksa buku catatan.
Andri sama Indra.
Yang ngomong ke Indri ya.
Mah, mah, mah. Hati-hati loh, mah.
Nanti dede bayinya kumisan kayak Bang Mamat.
Sebelnya karena lagi hamil aja.
Lagian gak ada hubungannya kali.
Memangnya siapa yang mau ngeliat kumisnya Bang Mamat?
Ada hubungannya lah. Kan yang nemuin buah buni Bang Mamat.
Aduh, aduh, udah dong. Mama jadi takut.
Cuman bercanda, Mak.
Aduh, ampun deh.
Emang jago lo bikin masalah ya.
Kayaknya gua harus nyetok masker yang banyak.
Daripada nyetok masker, mendingan kamu cukur kumis aja, Mat.
Kalau mau nyetok beras, bukan masker.
Lu.
gitu gitu gitu gitu
Sampean tunggu sini ya.
Saya besi tua sama baut. Banyak. Tuh. Sedikit, cuma dua karung. Iya. Eh, ayo. Iya, Pak, iya, Pak. Sampean puter. Pelan-pelan.
Mama hamil aja Indri nggak mau sekolah.
Kemarin dia malu.
Punya mama udah tua.
Nah, sekarang gue tanya sama lo.
Karena punya adik kembar.
Indri nggak lagi istimewa dong.
Punya adik satu atau punya adik dua.
Indri tetap jadi nggak bungsu.
Makanya jangan asal dipotong.
Lu ngerti nggak kenapa Indri istimewa?
Karena dia perempuan satu-satunya.
iya itu juga maksud gue
Iya, itu juga maksud gua.
Ada kemungkinan salah satunya cewek.
Atau dua-duanya cewek nih.
Atau dua-duanya laki-laki.
Enggak, kita nggak kembar.
Laki-lakinya maksud gua.
kasus pen analyses
Saudara.
pasti akan lebih kita ngerti
ini kalo di sini
Kalau pendapat gue itu bagus.
Akang ke kantor sebentar.
Mau ngasih dokumen.
Yang kemarin dari Bandung.
Minah udah putusin.
Minah gak jadi ambil petakan emak.
Akang harus bisa.
Kalau gitu nanti Minah balikin.
Akang jalan dulu.
Gak usah diantar.
Laki bini sama aja.
Sekalian mapetakan yang kosong lainnya.
Emangnya ada yang mau nempatin, Mak?
Gak usah banyak nanya.
Ngebersihin petakan aja lu gak mau.
Nggak jadi ngambil petakan ini, Mak.
Kenapa? Lu ngambek?
Minah malu ngerepotin emak terus.
Mau ngambil cairan pembersih lantai, Mak.
Iya, Mak. Ya apa? Iya, jangan lama-lama, Mak.
Mas, mejanya Pak Rizal di mana yo? Nah.
Oh, yang pakai laptop itu cuma aku, Kum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Ini Pak Rijal. Pak Rijal, masih ingat dah siapa ini?
Apa kabar Pak Rizal? Baik.
Kalau begitu kita ngobrolnya di
Iya. Begini Pak Rijal.
Banyak komplain. Dan customer.
Kita berkurang.
Makanya.
Saya mau periksa buku catatan Bapak.
Banyak sekali kesalahan Pak Rijal.
Pak Rijal tidak diperlukan lagi di sini.